Lukas Alexandre Siburian dan Suci Izdihar Hulwa terpilih mewakili Sumatera Utara untuk menjadi anggota pasukan pengibar bendera pusaka di Istana Negara Jakarta pada peringatan Hari Kemerdekaan 17 Agustus 2018.
Ya, keduanya mendapat tugas menjaga nama baik Sumatera Utara dan mempromosikan pariwisata di pintu gerbang wilayah barat Indonesia ini.
Lukas Alexandra Siburian, pelajar kelas 11 IPA 1 SMA Negeri 1 Medan, Sumatera Utara, masih mengikuti pelajaran biologi di sekolahnya di Jalan Cikditiro, Selasa.
Anak kedua dari dua bersaudara ini terpilih menjadi anggota Paskibraka mewakili Provinsi Sumatera Utara.
Giat berlatih fisik dan mental, Lukas yang lahir pada 14 April 2002 mengatakan siap memberikan yang terbaik sebagai anggota Paskibraka tahun ini.
Persiapan, pertama persiapan mental saya sudah, persiapan fisik, dan saya udah barang-barang yang perlu dibawakan saya sudah siapkan semua.
Yang juga terpilih menjadi anggota Paskibraka asal Sumatera Utara adalah Suci Isdihar Hulwa.
Siswi kelas 11 IPS 2 SMA Negeri 6 Kota Pematang Siantar ini bertekad mengikuti jejak seniornya menjadi pembawa baki bendera merah putih.
Pasti di setiap hari tuh ikut latihan juga di lapangan sama Paskibraka Kota di Siantar.
Itu meliputi kayak pemanasan, kayak latihan PBB-nya juga diajarin, terus cara bawa baki walaupun belum ditentukan, tapi di kota udah diajarin cara bawa baki.
Orang tua Suci yang bekerja sebagai pedagang makanan berharap anak mereka dapat berprestasi dan membanggakan keluarga dan masyarakat.
Sebagai orang tua sangat bangga, Pak.
Saya juga.
Berterima kasih kepada kepala sekolah yang sudah mensupport, pembina, Paskib Pematang Siantar, dan semua pihak yang telah membantu.
Keberangkatan Lukas dan Suci dilepas Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Sumatera Utara.
Keduanya mendapat tugas menjaga nama baik Sumatera Utara dan mempromosikan pariwisata di pintu gerbang wilayah barat Indonesia ini.
Kita harapkan bisa juga berprestasi karena mereka ini adalah hasil seleksi yang kita lakukan.
Secara terbuka dan transparan. Ya, mudah-mudahan ini bisa berjalan dengan baik.
Lukas dan Suci akan berangkat ke Jakarta Rabu 25 Juli untuk bergabung bersama perwakilan provinsi lain dari seluruh Indonesia.
Agus Supratman, Medan.